Sudah menjadi tradisi bagi warga Banjar, Kalimantan yang sudah menetap di kota Solo, Jawa Tengah.
Yakni selalu membuat bubur samin di bulan Ramadan.
Bubur tersebut kemudian dibagikan kepada semua warga yang datang.
Ini salah satu akulturasi budaya yang ada di kota Solo.
Ratusan warga dari berbagai daerah di wilayah Solo Raya.
Mengikuti tradisi pembagian bubur samin yang merupakan makanan khas Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Ratusan warga mengantri bubur untuk takjil berbuka puasa di Masjid Darussalam Kampung Jayengan, Serengan, Solo, Senin sore.
Tradisi pembagian bubur samin kepada warga sekitar masjid.
Sudah dilakukan sejak tahun 1930 oleh para saudagar asal Banjarmasin yang merantau ke kota Solo.
Hingga sekarang, tradisi ini tetap dilestarikan oleh anak cucu mereka.
Muhammad Roshidi, selaku takmir Masjid Darussalam Solo mengatakan,
Bubur samin dibuat dengan komposisi beras, santan, aneka sayuran,
Rempah-rempah, susu, serta daging sapi.
Sekitar 50 kg bubur diolah setiap hari untuk dikonsumsi jamaah yang hadir.
Proses memasak dimulai sejak pukul 10 pagi hingga pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Dana yang dibutuhkan untuk kegiatan pembagian bubur ini selama Ramadan sekitar 100 juta rupiah.
Dana ini berasal dari sumbangan berbagai pihak.
Bahkan ada dana bantuan dari luar negeri karena mengetahui kegiatan pembagian bubur samin ini.
Dari 1900.
Maka kita ikrar dengan barang siapa membukakan orang yang berpuasa.
Maka pahalanya seperti orang yang berpuasa itu.
Tidak mengurangi pahalanya orang yang berpuasa itu.
Maka kita menggratiskan untuk membagikan bubur Banjar Samin ini ke masyarakat.
Pemerintah Kota Solo mengapresiasi pembagian bubur samin.
Karena dianggap dapat menjaga persatuan dan kesatuan masyarakat Solo.
Salah satu generasi muda yang tertarik dengan pembagian bubur ini.
Adalah Cindy Lasmita.
Selama ini dia hanya tahu pembagian bubur samin dari televisi.
Ini baru pertama kali.
Apa sih yang membuat tertarik? Apa ya?
Rempah-rempahnya mungkin kan ini katanya bubur asli dari Kalimantan ya.
Rasanya, rempah-rempahnya itu katanya.
Bubur Banjar ini memiliki kandungan gizi yang lengkap.
Karena selain menggunakan beras sebagai sumber karbohidrat,
Juga menggunakan sayuran dan juga daging sapi.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.